Pasca pemilu 2019, pelaksanaan pemilu, sejumlah pihak terus mendesak adanya pertemuan antara kedua pasangan calon, Joko Widodo dan Prabowo Subianto, untuk rekonsiliasi atau setidaknya meredam tensi di akar rumput.
Menanggapi hal ini, calon wakil presiden Sandiaga Uno mengimbau agar pertemuan tidak diwakilkan.
Selain itu, Ma'ruf Amin mengaku akan bertemu dengan Prabowo dan Sandiaga.

Bertemu langsung tanpa diwakilkan.
Siapa pun. Sandi mengharapkan pertemuan langsung agar tidak menimbulkan
Interpretasi buruk di masyarakat.
Selain itu, Sandi juga mengaku sudah ada pihak paslon 01 yang menghubunginya untuk bertemu. Saya bilang silaturahim itu baik, tapi kalau misalnya ada pertemuan itu lebih baiknya Pak Prabowo langsung bertemu dengan Pak Jokowi. Itu jauh lebih baik. Karena utusan-utusan itu kan akhirnya nanti akan bias. Mereka berdua bersahabat. Dan ya tentunya kita ingin mengawal pemilu ini harus.
Sementara, calon wakil presiden nomor urut 01 Ma'ruf Amin berencana untuk bertemu Prabowo Sandiaga.
Meski begitu, Ma'ruf belum menyebutkan waktu pasti pertemuan.
Bertemunya pasti ya, kita bagaimanapun bangsa ini harus kita jaga, harus kita satukan, tidak boleh ada konflik.
Dan itu harus dimulai dari elitnya tentu, dari yang pucuknya, atasnya.
Oleh karena itu baik Pak Jokowi maupun saya tentu akan bertemu.
Sebelumnya pertemuan antara Joko Widodo dan Prabowo Subianto telah didesak oleh sejumlah pihak.
Untuk segera dilakukan.
Hal itu bertujuan untuk meredakan ketegangan pasca pemilu 2024.
Tim Liputan CNN Indonesia.